Mencintai kamu dengan tulus. Aku sayang kamu, Fa. Tapi cuma kayak gini aku dapetin. Kalau
Benar-benar mencintai Fatimah. Dan kalau Mas benar-benar tulus mencintai Fatimah, mestinya Mas melupain.

Enggak kenapa-kenapa kan, Kak? Iya, Kak. Iqbal nggak mau kalau kakak.

sampai jumpa di video selanjutnya
Keadaan keuangan kita lagi bermasalah.
Salah. Kakak berharap kalian bantu kakak. Cukup dengan
Ngertiin kakak aja. Kakak dapat amanat dari Umi dan Abi.
Supaya kakak jagain kalian semua.
Ngertiin kakak untuk lewatin semua ini. Ayah.
Fatimah nggak punya apa-apa, Mas. Fatimah sedih banget. Coba kalau
Mas di Jakarta ya. Mas, Mas masih di situ kan? Sekarang setelah keluarga kamu yang jatuh.
Kamu baru layak buat aku. Gitu. Ayah kamu yang selalu mencela statusku yang pengangguran.
Keluarga aku nggak layak buat kamu. Mas, aku nggak nyangka. Ternyata Mas sakit hati. Aku mencintai kamu dengan tulus.

Mas. Mas tega. Wah, bisa untuk beli satu motor nih. Habis itu motor.
Tinggal gue.
Gue duit tambahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Fatimah, ada apa ya, Non? Boleh nggak Fatimah duduk? Oh, boleh, boleh. Silakan.
Silakan, silakan, silakan. Maaf nih, Non, belum mandi. Nggak apa-apa. Kang, tahu Pak Salim kan? Dia yang punya
Bisa, Non, bisa, bisa banget. Tapi mandi dulu.

Dibawa pulangnya? Ya, hari ini juga bisa. Aku bisa bayarin dulu pakai.
Berarti.
Saya bayar.

Lapar sih. Nggak ngerjain PR lo ya? Iya. Ya, uang gue gimana? Katanya lo mau ganti. Iya, gue ganti.
Kapan lo mau bayarnya ya? Lo gak percaya banget sih. Duit segitu aja lo ributin. Lo juga dulu pernah ngutang kan sama gue waktu kita lagi mau nonton konser. Berapa bulan coba?
Bukannya gitu ya, tapi.
Butuh uang itu banget.
Ya udah besok, besok gue ganti.
Nanti bakso keburu habis.
tapi pasti fatima bayar kok
Gimana ya? Apa gue ambil aja nih duit?

Gue yang pinjem duit baru segitu aja udah ditagihin mulu. Dasar OKB. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ada syuting di sini, Dek.
Kalau ada Suti mana bisa ada artis di sini. Yalah, kalau saya artis mah nggak bakal tinggal di tempat kayak gini. Kenapa, Dek? Nggak apa-apa kok, Pak. Nggak ada apa-apa.
Hah? Fatima. Oh, Fatima. Kenal sampean? Fatima mah kakak.
ntar akan tinggal keluar aja dari tempatnya bang sapi
Aja sama Fatimah. Ya.
Non.

Ini harus dirayain.
Sekarang ada satu angkot untuk biaya sehari-hari.
Pokoknya, Non masak apa aja pasti akan sikat.
aku pengen makan malam kalau ada pengaruh